Selama menjabat sebagai Kapolda Jatim,
Irjen Pol Imran Fadil terkenal tegas.
Dalam menegakkan protokol kesehatan COVID-19.
Untuk mencegah dan memutus mata rantai penularan virus di Jawa Timur,
Yang dikenal sebagai salah satu wilayah.
Dengan kasus penyebaran tertinggi di Indonesia.
Pria kelahiran 14 Agustus 1968 silam ini.
Terjun langsung ke lapangan.
Beberapa program pemberantasan COVID-19 pun lahir.
Dari kerjasama kepolisian di bawah kepemimpinannya.
Salah satunya Kampung Tangguh.
Imran Fadil bahkan tak segan menegur warga.
Yang melanggar protokol kesehatan.
Kita hilangkan ego, kita hilangkan kepentingan-kepentingan sektoral.
Kita ikhlas supaya masyarakat kita terbebas dari COVID-19 ini.
Sebelumnya, Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Membenarkan beredarnya berita mutasi ratusan perwira.
Perwira tinggi dan menengah mengalami rotasi.
Termasuk posisi Kapolda Metro Jaya Jabar.
Kapolda Metro Jaya yang sebelumnya dijabat oleh
Irjen Pol Nana Sudjana digantikan oleh
Irjen Pol Imran Fadil.
Dan Imran Fadil sebelumnya sebagai Kapolda Jatim.
Digantikan oleh Irjen Pol Nico Afinta.
Sementara itu, Kapolda Jawa Barat yang sebelumnya
Diemban oleh Irjen Pol Rudi Sufaryadi.
Digantikan oleh Irjen Pol Ahmad Dofiri.
Tim Liputan CNN Indonesia.